Publik bertanya-tanya, ini Andi Arief, SBY dan Partai Demokrat itu serius nggak sih?
Memerangi politik uang, politik mahar yang kita semua mungkin banyak orang sepakat.
Bahwa itu merusak demokrasi gitu bang.
Seberapa dengan ini tidak dilanjutkan, padahal informasinya sudah dikeluarkan oleh Anda.
Dan kemudian semua diam saja.
Kayaknya nggak serius nih Pak SBY, Partai Demokrat dan Bang Andi Arief nih.
Gimana Bang? Ada selentingan suara seperti itu?
Oh, kalau kita serius, semua partai saya kira serius untuk memerangi itu kan.
Termasuk juga Partai Demokrat.
Cuman memang ya ini mesti ada regulasi ya menurut saya.
Karena pun KPK ataupun lembaga lembaga hukum lainnya untuk membuktikan hal ini.
Memang harus punya, karena ini kan bukan korupsi.
Tidak memakai uang negara. Tidak memakai uang negara.
Tapi kan bisa disasar melanggar undang-undang pemilu, Pak.
Iya, artinya bahwa kalau korupsi itu proses.
Jadi hulu ke hilir itu bisa ada audit BPK dan lain sebagainya.
Tapi kalau dalam politik ini, makanya harus ada, lebih baik diatur saya kira.
Ke depan harus diatur.
Karena jejak itu tidak bisa saja tidak ada gitu.
Jadi regulasinya yang harus diperketat gitu.
Jadi nggak nyambung antara komentar atau persepsi orang nih kayaknya Pak SBY, Partai Demokrat dan Andi Arief terutama.
Nggak serius memerangi mahar politik dengan berhentinya kasus ini dan tidak ingin dilanjutkan.
Ini pelajaran untuk politik kita ke depan.
Kalau sini karena ini kalau kita aturan tentang sistem korupsi ada audit BPK bisa dicek dari hulu ke hilir, ada OTT-nya dan sebagainya itu.
Itu kan apa namanya satu piranti hukum yang bisa menghentikan ini.
Nah, saya kira belajar dari pemilu-pemilu yang ada tentang mahar politik ini memang sulit untuk di.
SBY gimana bang komentarnya ketika Bang Adi muncul dengan komentar ini, muncul dengan tweet-tweet yang lain juga yang mengarah ke sini.
Sampai ada Jenderal Kado segala macam.
Pak SBY pernah menegur Anda atau apa sih komunikasi Anda dengan Pak SBY soal ini, Bang?
PSB tidak pernah bicara khusus saya soal ini sama saya.
Jadi tidak juga menegur, tapi juga tidak bicara khusus soal ini.
Dan tidak membantah?
Di publik juga tidak dibantah kan bang sama Pak SBY?
Ya, demikian.
Tapi kan saya tidak mendapat sanksi, tapi juga dia tidak menganjurkan gitu.
Bisa diartikan nggak Andi Arief ini jadi mulutnya SBY ini?
Ya, semua jurubicara partai, semua komunikator politik partai.
Dan semua pengurus partai adalah ya jadi perpanjangan Pak SBY ya pasti saya juga.
Dan dengan tidak dibantahnya komentar Anda berarti ya kebenarannya juga disetujui oleh Pak SBY.
Tapi ini bukan disuruh Pak SBY?
Apa di Suroto, Pak?
SBY tidak pernah menyuruh soal ini. Tidak.
Cuman bahwa kabar berita ini yang disampaikan oleh tiga petinggi partai kepada hampir didengar oleh 80 itu ya memang terjadi. Gitu.
Memang terjadi bang.
Oke, itu informasi yang mungkin menarik juga.
Tapi ada komentar lain.
Bang, dari kubu oposisi nih Bang, terkait dengan kasus mahar yang akhirnya tidak ke mana-mana juga.
Kita dengarkan informasi atau komentar dari Guntur Romli berikut ini.
Karena sampai sekarang pun juga PAN dan PKS adalah dua partai yang dituduh langsung oleh Andi Arief tidak berbuat apa-apa.
Tidak melaporkan ke polisi.
Kalau saya difitnah, kalau saya disebut atau partai saya atau koalisi kami, kami akan langsung melakukan penegakan laporan terhadap polisi.
Nah ini saya kalau lihat PAN.
saya kalau lihat pan sama pks kayak tenang tenang aja
Kayak kalau kita sebut apa, kayak hanya bisa diem.
Jangan-jangan ini benar gitu loh.
Nah, ini yang kami lihat.
Anda curiga?
Kalau dia kata Guntur Romli, kalau dia berarti setuju atau menerima.
Itu pendapat Guntur Romli ya, yang jelas.
Udah saya pribadi kalau memang ingin diperpanjangkan ini sudah.
nggak ada jalurnya juga untuk memperbaiki
Tapi Anda siap kalau memang misalnya ini akan dibuka lagi misalnya oleh Bawaslu atau otoritas aparat keamanan atau hukum lainnya?
Saya sebagai warga negara yang sudah mengucapkan itu tentu siap.
Nggak takut dianggap atau bukan dianggap saja, tapi secara faktual melemahkan koalisinya Pak.
Saya kira kan ini bagus balas semua biar nanti tidak ada ganjalan sejarah dong ya kan.
Saya juga punya kepentingan untuk menyelesaikan ini.
Ada pro kontra, ada yang menilai saya benar, ada yang menilai saya hoak kan.
Sebetulnya harus saya, untuk sementara saya kan dibilang hoax karena Bawaslu sudah menentukan bahwa tidak bisa di.
Anda terima dibilang hoax sama Pak Zul sama Bang? Enggak masalah.
ya nggak masalah saya bilang nggak masalah